Seorang pendaki asal Jakarta yang mengalami cedera saat melakukan pendakian di Gunung Kerinci, Jambi.
Berhasil dievakuasi oleh tim SAR gabungan pada Sabtu pagi.
Awalnya, tim SAR mendapatkan informasi pada Jumat setelah kurang lebih perjalanan selama 10 jam.
Tim SAR gabungan akhirnya tiba di lokasi pada malam hari dan langsung melakukan penanganan awal terhadap korban.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena tim gabungan harus melewati kontur tanah menurun dan licin karena hujan.
Dalam evakuasi, alhamdulillah tidak ada kendala, cuman tadi pagi evakuasi untuk turun ke bawah itu hujan lebat.
Terus instansi yang terkait itu TNKS, teman-teman dari Mapala dan Basarnas.
Pada Sabtu pagi, korban berhasil dievakuasi menuju posko R10 dan selanjutnya dibawa menuju puskesmas terdekat.
Menggunakan ambulans untuk dilakukan penanganan medis lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.